Pancung saja aku.
Kau tidak boleh memancing mereka.
Mereka adalah prajurit.
Keduanya, mereka hanya menjalankan titah.
Pancung sajaku. Bebaskan mereka, Sadewa.
Berani juga kau. Di sini kau tidak bisa tawar menawar.
Kau tahu apa hukuman di sini?
Jika ada orang asing.
Yang memasuki wilayah Waringin Boja.
Aku bukan prajurit asing.
Hanya menjalankan amanah.
Nanda Prabu Kian Santang.
Yang juga sekaligus.
Bukan lagi kekuasaan Pajajaran.
Hukuman di Waringin Boja.
Jika ada orang asing.
Yang memasuki wilayah Waringin Boja.
Sudah mencari Ibunda Ambedkasi ke mana-mana.
Aku tidak menemukan.
Demikian juga kakek, Raden.
Kakek telah berkali-kali menelusuri jejak yang ditinggalkan oleh Nyi Ambedkasi.
Jejak itu begitu saja menghilang di ujung jalan.
Ibunda Ambedkasi tersesat.
Dan ia terluka parah.
Mudah-mudahan Nyi Ambedkasi masih dalam lindungan Allah.
Dan beliau sudah kembali sendiri ke istana Pajajaran.
Jika Ibu Nabekasi sudah tiba di istana Pajajaran.
Itu akan aman, kakek guru.
Tetapi bagaimana jika
Ibunda Ambedkasi belum tiba di istana Pajajaran.
Dan ia diserang oleh musuh-musuh kita.
Itu bisa saja terjadi, Raden.
Tapi senantiasa kita berharap.
Mudah-mudahan Allah masih melindungi Nyi Ambedkasi.
Dan kita tetap berdoa.
Mudah-mudahan Nyi Ambedkasi tetap dalam keadaan selamat.
Kalau begitu, mari kita lanjutkan perjalanan.
Tua Bangka si Hasanuddin.
Kita harus menahan mereka.
Jangan sampai mereka ke istana Pajajaran.
Agar rencana kita.
Biar aku yang menghabisi mereka.
Dengan jurus Auman Dewa Harimau.
Kau yang urus Walang Sungsang.
Yang akan menghabisi si tua bangka Hasanuddin.
Serahkan Walang Sungsang kepadaku.
Akan kuwujudkan kematian dia hari ini.
Raka Maung Mandaka.
Meskipun kita sering berselisih.
Tapi jauh di lubuk hatiku.
Aku selalu menyayangimu.
Sebagai seorang panutanku.
Semoga Dewata Agung.
Selalu memberikanmu ketenangan di alam sana.
Ini mungkin yang dimaksud.
Oleh Raka Maung Mandaka.
Makam Tunjung Kuning.
Dan makam putraku.
Apa yang telah dikatakan oleh Maung Mandaka.
Banyak Ngampar bukanlah putraku.
Putraku yang sebenarnya.
Sudah dikuburkan di sini.
Putraku Gagak Ngampar.
Karena tidak bisa menjaga.
Dan membesarkanmu dengan baik.
Ayahanda hanya bisa mendoakan.
Agar kau tenang di alam sana.
Algojo, penggal dua prajurit ini.
Sadewa, pancung saja aku. Kau tidak boleh memancung mereka. Mereka adalah prajurit. Keduanya, mereka.
Hanya menjalankan titah dari rajanya. Pancung sajaku. Bebaskan mereka, Sadewa. Bebaskan.
Berani juga kau. Di sini kau tidak bisa tawar menawar. Jadi tutup mulutmu.
Kau biadab. Kau tidak punya peri kemanusiaan.
Aku akui keberanianmu, Syekh Tua.
Mengalahkan Surawisesa dengan mudah.
Guru besar Pajajaran.
Yang sedang diutus di hadapanku.
Memperhitungkan kekuatan kita.
Kita sama besar dengan Pajajaran.
Dengan Syekh tua ini.
baiklah saya berdoa
Untuk menyelipkan surat.
Menyatakan kita perang.
Pada Pajajaran.
Bawa dia ke kuda itu.
Kuda itu akan mengantar dia kembali.
Pajajaran.